Mondi sekarang tuh bukan anak motor lagi.
Dan Mondi yang dulu, bukan Mondi yang sekarang.
Bahkan sekarang dia bukan teman gue lagi.
Udah lah, Mon. Mon.
Kita pergi aja dari sini. Percuma ngomong sama mereka, Mon.
Gak bisa, Ki.
Gue kecewa sama lo.
Gue kecewa karena gue care sama lo.
Lu boleh keluar dari anak jalanan.
Lu dengar ya?
Lo gak usah ngatur-ngatur gue.
Oke, itu semua terserah lo.
Gue gak segan-segan nyeret lo ke kantor polisi.
Kok gak diangkat-angkat sih?
Mamanya Reva kenapa gak angkat-angkat telepon gue ya?
Atau jangan-jangan dia udah gak mau ketemu lagi sama gue.
Dia udah ngehindarin gue setelah gue ketemu sama dia kemarin.
Perkenalkan, saya mamanya Reva.
Waktu gue ketemu dia kemarin sama waktu di telepon.
Kenapa suara tuh orang beda ya?
Gue gak usah telepon dia dulu.
Gue langsung aja tuh ke rumahnya.
Tapi gue kan gak tahu ya rumahnya dia di mana.
Boy pasti tahu.
Gue boleh nanya alamatnya Reva nggak?
Ah, gue lagi ada bisnis gitu.
Masih muda kan.
Mau ngasih ke Reva gitu.
Ya tapi alamat Reva sih gue kurang tahu ya di mana ya.
Cuman gue tahu kompleknya di mana.
Nanti lo tanya aja satpam-satpam di sana pasti tahu kok.
Perumahan Puri Indah.
Kalau menurut Sri sih dia orangnya baik.
Soalnya tadi waktu di swalayan dia semua yang belanjain.
Terus Sri juga ditraktir sama dia.
Oh ya, tapi da bibi mah atuh belum bisa menyatakan kalau si Boroding teh baik atau tidak, Sri.
Yang bibi lihat mah kamu sama si Boroding teh cocok, sarasi.
Ya bener baik, dasar cewek materialis.
Baru dikasih segitu aja, nyantol.
Sekarang bukan masalahnya materialistis, tapi realistis.
Zaman sekarang semuanya perlu duit.
Diman, duit pas-pasan tapi bisa hidup.
Iya, tapi Mang Diman jadi Jones.
Karunya euy ka si Bolot.
Ya ampun Gusti.
Yuh, makanya ya ari jadi jelema mah jangan suka ngiri sama batur.
Sebelum ngatain batur teh atuh ngeunteng.
Heula, ngaca heula, ngaca dulu.
Ya atuh jelas-jelas si Boroding mah lebih baik daripada si bolonyonnya.
Hai, dadah.
Nyaruakeun aja si Boroni.
Aduh, banget pas-pasan juga gitu gaya.
Sing ajeg atuh tah, abi juga si boroding tah.
Kitu tata nanti geuningan beuteungna nu kempes.
Jiga gitu tuh.
Ya bener baik.
Aduh, wajah pas-pasan gaya.
gak ada jalanan gaya
gak ada jalanan gaya
Jalanan deh. Soalnya dari tadi kita muter-muter itu nggak ada.
Gak mau tahu, Ki.
Kali ini gue bener-bener kecewa.
Mereka sahabat gua tapi mau berkhianat dari kita.
Ya.
Ke rumah Ivan dulu.
Memang kurang ajar tuh si Haikal.
Bikin lu bengep kayak gitu.
Lo tenang aja.
Gue bakal bales perbuatan dia ke lu.
Lo berdua udah yakin mau gabung sama Black Cobra?
Iya, Mon. Gue sama Ivan emang udah gabung di Black Cobra.
Gue sama Bocin udah kecewa banget sama lo.
Karena lo gak punya wibawa lagi di AJ.
Dulu gue bangga, Mon. Punya sepupu kayak lo.
Ketua geng anak motor.
Tapi sekarang lo gak ada apa-apa, Mon.
Lu lemah. Gara-gara perempuan.
Eh, jaga omongan lu ya.
Gimana rasa setia kawan tuh, ha? Lu inget gak sih?
Lo berdua itu pernah ditolongin sama si Boy sama Mondi.
Terutama lo, Van.
Jadi jaga sikap deh lo.
Men, Mondi sekarang tuh bukan anak motor lagi.
Dan Mondi yang dulu, bukan Mondi yang sekarang.
Bahkan sekarang dia bukan teman gue lagi.
udah lah mon mon
Udah lah, Mon. Mon.
Kita pergi aja dari sini. Coba ngomong sama mereka, Mon.
Gue masih hargain mereka berdua sebagai temen gue.
Mon, gue lebih baik kasih mereka pelajaran daripada kayak gini, Ki.
Lo lupa apa? Kita tuh udah bersumpah.
Gue gak bakal berantem bareng temen kita sendiri.
Udah lah, Mon.
Gue kecewa sama lo, Van.
dan gue bakal keluar dari rumah lo lagi mon

Asalkan lu kibarin lagi bendera serigala, Mon.
Tunjukin taji lu.
Mbak, aku pengen pesen lagi, pengen nambah.
Ini, yang ini yang ada lada hitam, ada black pepper, black peppernya Mbak ya.
Terus sama bentar, bentar, Mbak. Bentar, Mbak.
Ini nih, Mbak.
Yang ada pizza-pizzanya, oke?
Kamu mau pesen gak?
Buat emak kamu di rumah, aku mau pesen buat Tante Rere di rumah.
Boleh juga tuh, Beb.
Black pepper. Black pepper Mbak satu lagi ya berarti ya.
Yang black pepper tapi yang ini.
Ya. This one also. This.
Nice. Oke. Mister, I want to order some food.

Of course, take whatever you
Wow. Udah deh ya, sayang cakep, ya gelis, mendingan pulang aja kan udah pada makan.
Ih mama, udah deh kan Meli pengen nambah lagi tau.
Mau beliin buat Tante Rere juga sama mamanya.
Iya, kesian masa mereka gak makan-makan ginian.
Lagian tuh mama liatin tuh.
Ini stone nih, made in Indonesia.

Digigit juga keras nih, Mister. Mau coba?
Bu Adriana terkena asam lambung yang cukup parah.
Sebaiknya Bu Adriana dirawat di rumah sakit.